Pasca banjir yang melanda kawasan ibu kota Jakarta,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali meninjau kondisi volume air.
Di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Dan saat ini ketinggian air di pintu air Manggarai telah mencapai 650 cm.
Yang dianggap sudah normal dibandingkan saat awal tahun yang mencapai level siaga 1.
Gubernur Anies Baswedan melakukan pengecekan tinggi muka air.
Dan berkoordinasi dengan petugas yang masih berupaya membersihkan sampah.
Di pintu air Manggarai yang sudah makin berkurang.
Menurut Anies, ketinggian muka air di pintu air Manggarai saat ini sudah kembali normal.
Ke posisi 650 cm dibanding saat banjir 1 Januari lalu yang mencapai siaga 1.
Pak, pagi ini saya inspeksi di beberapa lokasi, mengecek kondisi.
Alhamdulillah, pertama kegiatan sekolah itu yang paling penting.
Anak-anak bisa sekolah dengan baik hari Senin pagi ini.
Kemudian saya lihat kondisi.
Air dari mulai Katulampa sampai Manggarai semuanya dalam status normal.
Siaga 4 itu artinya normal, sesuai.
Ini kalau kita lihat di sini, itu angkanya di bawah 600.
650 itulah rata-rata kalau musim hujan.